Dinda, Kanda mohon.
Jangan dimasukkan di hati perkataan Dinda Kentring Manik.
Itu karena putranya sedang terluka.
Maaf Kakanda, Dinda benar-benar tersinggung.
Hati Dinda benar-benar sakit.
Kakanda, Dinda tidak akan pernah mengizinkan putra putri Dinda masuk ke dalam lingkaran Pajajaran.
Aku akan mengampunimu.
Aku belum kalah.
Kamu belum tahu siapa aku sebenarnya.
Ternyata ini wujud aslinya.
Aku harus memancingnya menjauh dari sini.
Supaya tidak mencelakai penduduk.
Aku tidak boleh kalah.
Aku tidak boleh kalah.
Dia mulai marah.
Itu tandanya dia mulai panik.
Anak muda.
Suaraku Kian Santang.
Dia bisa membelah menjadi tujuh.
Kang, itu Raden Kian Santang yang selama ini kita rindukan.
Ya Tuhan, Raden Kian Santang sudah kembali.
Benar, dia Raden Kian Santang.
Pantas kesaktiannya sangat tinggi.
Tapi aku tidak boleh menyerah.
Aku ingin tahu setinggi apa kesaktiannya.
Aku harus menghentikan pertempuran ini.
Kalau tidak, semakin banyak kerusakan akan terjadi.
Dinda, Kanda mohon.
Jangan dimasukkan di hati perkataan Dinda Kentring Manik.
Itu karena putranya sedang terluka.
Maaf Kakanda, Dinda benar-benar tersinggung.
Hati Dinda benar-benar sakit.
Kakanda, Dinda tidak akan pernah mengizinkan putra putri Dinda masuk ke dalam lingkaran Pajajaran.
Jangankan untuk menjadi putra mahkota.
Untuk menjadi punggawa sekalipun.
dinda tidak akan bisa

Dinda tidak boleh berkata seperti itu.
Putra dan putrimu harus masuk ke dalam pemerintahan Pajajaran.
Karena Kanda berharap.
Mereka akan menjadi tulang punggung Pajajaran.
Tidak akan membiarkan mereka masuk ke dalam lingkaran pemerintahan Pajajaran.
Kanda mohon cabutlah sumpah.
Sumpah yang sudah terucap.
Tidak bisa dicabut lagi.
Saya mengaku salah, Raden.
Ampunilah saya, Raden.
Aku telah mengampunimu.
Harus berjanji.
Kamu tidak akan membuat kerusakan lagi.
Terima kasih, Raden.
Salam hormat dan sembah kami, Raden.
Tidak layak, Paman.
Seorang manusia menyembah kepada manusia lainnya.
Menyembahlah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sekarang berikan alasanmu.
Kenapa kamu berbuat kerusakan di hutan?
Saya hanya mengasih pelajaran buat mereka.
Karena mereka sudah merusak hutan.
Yang dia katakan, Paman?
Kami memang bersalah.
Kami tidak pernah puas apa-apa yang kami dapat.
Jangan berbuat kerusakan lagi.
Kami berjanji, Raden.
Tidak akan mengulangi lagi.
Kembalilah ke kampung kalian, Paman.
Hiduplah dengan damai.
Aku ingin melanjutkan perjalananku ke Pajajaran.
Terima kasih, Raden.
Raden, tunggu Raden.
Mohon ampun Gusti Prabu, Gusti Permaisuri datang menghadap.
Hormat hamba Gusti Prabu.
Dinda Kentring Manik, kenapa Dinda berpakaian seperti ini?
Dan memanggilku dengan Gusti Prabu.
Hamba menghadap bukan sebagai permaisuri.
Tapi sebagai rakyat biasa yang menuntut keadilan.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Dina.
Gusti Prabu, hamba memiliki seorang putra.
Yang entah apa sebabnya.
Tangannya dibuat patah oleh pejabat istana ini.
Iya benar. Putraku Surawisesa.

Apa yang terjadi?
Jadi dengan.

atau kita akan saling balik ke apa pun
Mereka adalah saksi mata saat Surawisesa dipukul oleh Syekh Nurjati di ruang perpustakaan istana. Iya.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Memang hamba menegur Raden Surawisesa di ruang perpustakaan.
Tapi Hamba mohon kepada Gusti Prabu agar menjadi raja yang adil dan bijaksana untuk segera memenjarakan Syekh Nurjati sekarang juga.
Kenapa Jakasura? Kenapa kamu terus mengikutiku?
Angkatlah aku jadi muridmu, Raden.
Maaf Jakasura, aku belum pantas menjadi guru.
Karena aku masih banyak memiliki kekurangan.
Hidup aku ini sengsara, Raden.
Penduduk-penduduk itu pasti nyimpan dendam.
Kepadaku, Raden. Jadi aku mohon perlindunganmu, Raden.

Jika ada yang menyerangmu, Jakasura, tunjukkanlah dan katakan.
Sorban ini milik Kian Santang.
Insya Allah tidak ada yang mengganggu kamu lagi.
Terima kasih, Raden.